Memasuki tahun politik, berbagai tantangan dihadapi Istana Kepresidenan untuk mewujudkan pemilu legislatif serta pilpres yang kondusif, aman, dan berkualitas.
Di samping situasi politik yang kian menghangat, istana juga harus menjawab berbagai kritik yang diajukan kepada pemerintah.
Dan semuanya kalau mengkritik itu ya ada datanya, berbasis data.
Dan bisa mencarikan solusi alternatif.
Kalau enggak itu apa namanya?
Yang bisa ganti presiden itu rakyat.
Kalau rakyat itu mempunyai kehendak ya bisa.
Kalau rakyat nggak mau ya nggak bisa.
Yang kedua ada kehendak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Masa pakai kaos itu bisa ganti presiden, nggak bisa.
Inilah curhatan Presiden Joko Widodo saat menghadiri konvensi Galang Kekuatan Joko Widodo.
Di Bogor, Sabtu 8 April lalu.
Bukan tanpa sebab ucapan ini muncul.
Mungkin Presiden gerah dengan gerakan tagar 2019 ganti presiden di media sosial melalui kaos dan gelang yang beredar.
Ditambah terpaan isu yang menyerang kebijakannya.
Pidato Presiden Joko Widodo yang berapi-api itu seakan menandakan bahwa suasana kontestasi politik di level paling atas sudah mulai memanas.
Kendati memuncaki hampir semua survei, namun bukan berarti Presiden Jokowi bisa dengan mudah kembali melenggang di puncak kuasa.

Serangan demi serangan dari lawan politik terus berdatangan ke tembok istana.
Mulai dari isu hutang yang terus menggunung, infrastruktur yang ambisius, sampai rencana sebagian kalangan di Dewan Perwakilan untuk menggulirkan hak angket terkait serbuan tenaga kerja asing.
Belum lagi beberapa isu lama yang kembali direplikasi seperti kebangkitan komunisme ataupun kriminalisasi ulama.
Selain harus meladeni berbagai serangan politik, tuntutan pemerintah untuk mewujudkan pemilu dan pilpres yang damai, adil, dan berkualitas.
Juga menjadi tantangan yang tak mudah.
Apalagi serbuan hoax dan ujaran kebencian diprediksi bakal terus merajalela jika tidak ditangani dengan baik.
Belum lagi politik biaya mahal yang membuat banyak calon kepala daerah harus berurusan dengan KPK.
Bagaimana Istana Kepresidenan menjawab tantangan di tahun politik?
Kita simak wawancara khusus dalam layar pemilu terpercaya berikut ini.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Seperti pengantar tadi, bagaimana Istana Kepresidenan menjawab tantangan di tahun politik ini?
Sudah bersama saya saat ini ada Kepala Staf Kepresidenan Jenderal TNI Purnawirawan Muldoko.
Terima kasih Pak Muldoko sudah datang.
Meskipun presiden lagi jalan-jalan keluar kota, tapi tetap sibuk Pak ya, capek sekali hari ini.
Bukan jalan-jalan, menjalankan tugas.
Menjalankan tugas. Ini bahasa wartawan jalan-jalan Pak, karena kita suka ikut jalan-jalan.
Kemudian tidak hanya Pak Muldoko yang ada di sini, karena kita juga sudah ditemani oleh Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia, Mas Hanta Yuna.
Terima kasih Mas Hanta.
Selamat malam Bapak-bapak sudah bergabung di layar pemilu terpercaya.
Kita akan berbicara, Pak Muldoko, hal-hal yang menjadi pertanyaan-pertanyaan publik.
Bahkan kita akan mulai dulu nih Pak, dari sesuatu yang beberapa waktu terakhir viral Pak.
Tagar 2019 ganti presiden.
Mungkin Pak Muldoko sudah banyak ditanya orang, tapi saya belum nanya ke Pak Muldoko.
Sebelum saya akan minta penjelasan Pak Muldoko, kita putar cuplikan pernyataan Presiden Jokowi dan juga dari kubu oposisi berikutnya.
Gerakan 2000.
Ganti presiden sah, legal, konstitusional.
Seperti sah legal konstitusional gerakan yang ingin Pak Jokowi dua periode.
Meskipun belum masuk masa kampanye ya.
Enggak, kenapa? Karena kampanye itu definisinya empat.
Visi, misi, program, ajakan memilih.
Ngajak sopo, kita nggak ada calonnya gitu.
Jadi ini bukan kampanye.
Buat kami ini akan baik buat pembangunan bangsa dan kedewasaan demokrasi kita ke depan.
Satu hal, saya lagi pakai kata durian runtuh.
terima kasih pak muldoko
Dan semuanya kalau mengkritik itu ya ada datanya, berbasis data.
Dan bisa mencarikan solusi alternatif.
Kalau enggak itu apa namanya?
Yang bisa ganti presiden itu rakyat.
Kalau rakyat itu mempunyai kehendak ya bisa.
Kalau rakyat nggak mau ya nggak bisa.
Yang kedua ada kehendak dari Allah.
Nah, ini yang viral, Pak Muldoko.
Sebelum saya tanya mengenai kenapa Pak Presiden begitu terlihat.
Kalau kita melihatnya agak kurang biasa nih.
Agak terlihat emosional gitu, berapi-api.
Tapi di tahun politik ini sebelum masuk ke isu ini.
KSP sendiri punya banyak tugas nggak sih Pak di tahun tahun politik?
Khusus kemudian ditugasi oleh Presiden Jokowi untuk menangani hal hal tertentu gitu, Pak?
Sebenarnya tidak secara otomatis ya.
Karena persoalan itu sejatinya tidak masuk dalam domain tugas secara langsung gitu ya.
Maksudnya begini, kita di sana memang menyelenggarakan komunikasi politik.
Salah satu tugasnya ya.
Berikutnya mengelola isu-isu strategis gitu ya.
Yang ketiga adalah mengevaluasi dan memonitor semua proyek proyek strategis nasional.
Tetapi yang berkaitan dengan tagar ganti presiden itu relatif bukan tugas kita.
Tapi harus direspon Pak, karena publik bingung juga mau tanya ke siapa.
Kalau kita lihat Pak, tagar ganti 2019 ganti presiden yang kemudian menjadi viral.
Bahkan menjadi gerakan baru gitu.
Kita lihat bersama respon presiden terlihat begitu berapi-api gitu, Pak.
Menurut Pak Muldoko ini respon biasa saja atau memang kelihatannya presiden memang menaruh concern yang cukup besar ya Pak?
Enggak, biasa aja.
Bercanda kan, presiden kan bercanda.
Masa bercanda lucu-lucu gitu?
Kan bercanda itu.
Jadi cara memaknainya aja gitu ya.
Presiden basically enggak apa itu enggak emosional.
Selalu saya katakan ya.
Di mana beliau berbicara.
Seorang pemimpin berbicara di depan prajuritnya.
Oh, pasti ada tekanan-tekanan gitu.
Itu memang begitu.
Ini prajuritnya presiden ya?
Ya, itu kan relawan ya.
Relawan bagi beliau ya kan.
Itu sebuah kekuatan yang datang dari bawah yang tidak dibentuk ya.
Membentuk dirinya sendiri gitu.
Sama waktu kita menjadi komandan, menjadi panglima.
Juga gitu kalau berbicara depan prajurit.
Ya seperti itulah.
Jadi konteksnya memang konteks internal gitu.
Tapi menurut Pak Muldoko sendiri, presiden pernah bisik-bisik atau bilang atau curhat gitu lah ke Pak Muldoko.
Wah, serem juga ya Pak Mul ini ya.
Kalau melihat gerakan ini semakin besar.
Tidak ada concern atau tidak ada kekhawatiran, ketakutan yang berlebihan.
Seperti banyak orang bicarakan gitu, Pak Mul?
Bagi presiden itu yang penting adalah bagaimana memberikan pelayanan yang terbaik.
Persoalan hasilnya seperti apa?
Nanti gitu ya.
Tapi bagaimana meningkatkan tingkat kepuasan bagi para kepada publik itu yang utama gitu ya.
Dan Anda lihat memang ini bukan serangan dari oposisi yang begitu perlu atau begitu membahayakan buat presiden.
Meskipun reaksinya seperti itu ya.
Buktinya kan by data kita berbicara ya.
Menurut Anda lawan Anda kubu oposisi memakai data atau hanya.
Insinuasi reaksi emosional aja Pak Mul kalau melihat.
Saya katakan pakai data bahwasanya presiden ternyata kan naik ya.
Itu apa, kepuasan publik naik gitu.
Ya memang mungkin bagi saya tidak mau mengatakan lawan politik ya.
Partner demokrasi lah.
Mungkin melihat bahwa apa yang dilakukan Pak Presiden itu begitu kelihatan.
Di lapangan.
Respon publik juga begitu antusias.
Kalau Mas lihat ke lapangan, wah luar biasa itu.
Histeris tuh ibu-ibu kalau udah ketemu Pak Presiden tuh.
Pada saat membagikan bank.
Pada saat membagikan itu sertifikat itu teriak itu.
Ingat sertifikat, ingat Jokowi.
Itu udah bahasa mereka itu.
Itu yang kemudian menjadi apa namanya, itu nanti juga ada kritik-kritik juga di Pak Mul.
Masalah-masalah sertifikat.
Tapi kalau kita ke Mas Hanta dulu.
Kalau melihat reaksi presiden.
presiden seperti itu
Menurut Mas Hanta sendiri, Anda melihat presiden memang apa yang mencoba ditampilkan presiden?
Dengan berbicara yang kalau kita melihatnya agak lebih keras daripada biasanya ini Mas Hanta.
Ya, tapi poinnya memang secara konstitusional betul.
Ketika Presiden Jokowi mengatakan yang bisa mengganti presiden adalah rakyat.
Itu jelas secara konstitusional.
Tetapi juga dari pihak di luar pemerintahan untuk mengatakan mengganti kata oposisi.
Ya sebagai ikhtiar politik, usaha ya juga boleh-boleh saja sebenarnya.
Soal publiknya tergantung lebih menyukai tagar yang mana kira gitu.
Tapi secara konstitusional begini.

Kalau kaidah fikihnya dalam Islam itu.
Ini hukumnya mubah soal ganti presiden.
Boleh ganti, tapi boleh juga lanjutkan.
Jadi hak konstitusional kalau rakyat ingin lanjutkan lebih banyak berarti Presiden Jokowi bisa lanjutkan.
Tapi itu tidak menggambarkan ketakutan dari seorang petahana melihat konstelasi kubu oposisi seperti ini.
Menurut saya itu wajar kan.

Kompetisi itu ada yang ingin mengganti Pak Jokowi, tapi juga ada yang akan mempertahankan Pak Jokowi.
Yang 2024 baru tidak bisa, itu wajib diganti.
Kalau 2024 wajib diganti Pak Jokowi. Konsensus.
Kalau 2019 tidak wajib.
masih sunnah ya
Artinya bukan mubah, boleh, boleh ganti, boleh tidak.
Boleh ganti boleh tidak.
Kalau ternyata rakyat menghendaki Pak Jokowi lanjut, ya bisa lanjut.
dan reaksi presiden itu wajar sekali
Tergantung pada masyarakat.
Ya, sebagai respons menurut saya masih dalam takaran yang wajar.
Sama halnya dengan pihak oposisi juga masih wajar wajar saja.
Yang penting tidak melanggar koridor hukum.
Sebagai upaya ikhtiar strategi komunikasi politik ya belum tentu juga efektif kan.
Menurut saya bentuk respon saja.
Kalau kita buka handphone kan, wah Pak Jokowi dengan kaos aja kok jadi takut gitu ya.
Hal-hal seperti itu kan juga banyak sekali kemudian di media sosial ramai.
Tapi kalau kata Pak Mul tadi, ini bukan menjadi hal yang quote unquote Pak Mul ditakuti oleh presiden.
Pak Presiden itu hanya bercanda ala presiden aja.
Agak keras-keras sedikit tapi kan di depan relawannya.
Ada satu hal lagi, Mas Hanta.
Yang kemudian juga belakangan ini menjadi salah satu senjata politik.
Bagi lawan politik untuk bisa menyerang presiden.
Bahkan katanya kabarnya presiden akan diangketkan tentang hal ini.
Yaitu tentang perpres soal tenaga kerja asing.
Kita akan bahas masalah ini Pak Mul di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami. Nah, ini ada satu lagi tugas Pak Muldoko. Saya nggak tahu ini tugas Pak Muldoko apa tidak.
Diserang nih soal ini Pak, serbuan tenaga kerja.
Juga bagian dari serikat pekerja tentang isu tenaga kerja asing ini.
Jadi ini sedang disusun dan saya mendengar.
Beberapa teman juga siap untuk menandatangani.
Jadi saya mengatakan saya akan siap juga menandatangani.
Sebab terlalu banyak masalah.
Ya, karena kedatangan pekerja kasar ke Indonesia ini.
Sungguh menyebabkan kecemburuan yang luar biasa gitu.
Ketika banyak masyarakat kita yang belum bekerja gitu ya, nganggur gitu.
Tiba-tiba pemerintah mendatangkan pekerja asing tanpa alasan dan bertentangan dengan undang-undang.
Perpres itu baru, sebelumnya itu tanpa perpres orang asing sudah didatangkan dalam jumlah banyak ya, yang pekerja kasar gitu.
Nah, lalu kemudian Perpres ini seperti melegalkan itu. Gitu.
Padahal undang-undangnya melarang gitu.
Nah, karena itulah saya kira baik kebijakannya maupun perpresnya itu sama-sama telah melanggar undang-undang.
Artinya dengan presiden mengeluarkan perpres ini akan menjadi ganjalan politik buat dia bisa menjadi kalau.
Ya kalau dia bisa menjawab, jawab aja gitu loh.
Karena dia kan bilang kerja, kerja, kerja, tapi orang kan pekerjaan nggak ada.
Udah ada pekerjaan, suruh orang lain yang kerja.
Kan itu problem dong gitu, itu harus dijelaskan.
Dengan.
Semangat untuk bagaimana meningkatkan infrastruktur terus.
Kita punya keterbatasan di APBN.
Kita meminjam dari luar.
Orientasi sekarang pinjaman G2G-nya ke Cina.
Kemungkinan besar akan terus meningkat.
Tapi memang akan didominasi oleh pekerja pekerja dari Tiongkok.
Nah, ini kembali persoalannya.
Saya sih hanya mau mengatakan begini.
Cina itu memberikan pinjaman pasti satu paket dengan barangnya.
Dan tenaga kerja.
Kalau menurut saya pasti itu.
Apa indikasinya bisa Anda ceritakan?
Ya, kalau dibilang banyak tenaga kerja Tiongkok yang hadir di Indonesia, ya.
Ya, dibilang skillful, saya mah bilang itu tenaga kerja kasar.
Ya, saya kemarin baru dari Sulawesi Tenggara.
Artinya bisa disubstitusi oleh orang Indonesia sendiri.
Harusnya Indonesia yang bisa.
Ini kalau main tinju ini jab terbaru nih Pak dari lawan politik.
Apa komentar Pak Muldoko itu?
Sebenarnya kalau dipahami lebih dalam ya.
Bahwa kepres sekarang itu justru memiliki kepastian.
Contohnya, kalau dulu mengurus perizinan itu bisa lama.
Kalau sekarang enggak, 2 hari harus selesai.
Hanya kecenderungan dari kita begitu berbicara tenaga asing itu semuanya berfokus kepada Cina.
Padahal tenaga asing kan.
Bukan hanya dari China.
Kenapa harus ada percepatan seperti itu?
Sebagai begini contohnya.
Ada si A ini mau investasi di Indonesia.
Dia harus membawa ahli hukumnya, membawa konsultannya dan seterusnya.
Nah, orang-orang ini kan perlu izin.
Kalau izinnya itu lama nggak ada kepastian.
Ini investasi menjadi terganggu.
Nah, ini maunya presiden, harus ada kepastian orang datang ke sini.
Itu yang pertama.
Terus yang kedua ya.
Disebutkan dengan jelas.
Nggak ada pekerjaan-pekerjaan yang kok kasar, nggak ada.
Ada semua pekerjaan yang memiliki jabatan.
Dalam perpres ini Pak?
Tapi kondisi faktualnya katanya banyak juga pekerja-pekerja kasar atau level bawah yang juga.
Hanya begini, kita sering terkecoh oleh gambar di video-video itu ya.
Kan mereka-mereka ini datangnya kan nggak pakai dasi lah.
Sehingga orang mengartikan bahwa oh, ini tukang sapu ini dan seterusnya.
Suatu saat saya juga turun melihat ke Konawe ya.
Di sana, sorry, di Ketapang.
Dia ceritakan satu tower ini ya kalau dibangun oleh orang Cina. Ya.
Dia itu seminggu selesai. Begitu orang Indonesia 3 bulan belum tentu selesai.
Itu kondisi faktualnya.
Faktual, saya ngecek sendiri ke lapangan.
Makanya kenapa perusahaan itu mengimpor gitu.
Kan mereka membangun di sini kan ada limit time-nya, ada hitung hitungannya dan seterusnya.
Intinya dalam peraturan presiden itu sangat jelas kok itu.
Nggak boleh itu tenaga tenaga kasar.
Sampai dengan ditegaskan di situ.
Untuk tenaga personalia tidak boleh.
Jadi istana sendiri sangat bisa menjelaskan bahwa Perpres ini bukan untuk membuka keran tenaga kerja asing masuk bertubi-tubi gitu Pak.
Kemudian sampai ada demonstrasi, ada juga hak angket.
Anda mencium aroma apa nih Pak?
Hanya kan begini, kadang-kadang kita juga menjadi bangsa yang tidak fair.
Bangsa yang seperti ketakutan.
Tidak berani bersaing.
Kita harus fair dong.
Tenaga kerja kita di luar berapa sih?
Ada di Arab Saudi berapa, ada di Hong Kong berapa, ada di Makau relatif.
Berikutnya di berbagai tempat itu jutaan. Itu.
Termasuk juga di Malaysia itu ada 2 juta.
Kalau kita berbicara apa itu dalam konteks hubungan ya, kan harus nggak boleh menang-menang sendiri dong.
Masa orang kita boleh di sana, kita nggak, orang orang nggak boleh ke sini, gitu.
Jadi kita kurang fair dalam hal itu.
Tapi Anda mencium bahwa ini betul-betul aroma karena ketidaksetujuan atau ada nawaitu nawaitu lain gitu lah, Pak Muldoko?
Ya, saya tidak bisa mengatakan itu karena agenda itu yang memiliki orang-orang tertentu ya.
Tapi yang ingin saya katakan adalah janganlah kita menggunakan bahasa pokoknya lah gitu.
Kalau bahasa pokoknya itu dulu dimiliki oleh tentara itu. Ya.
Sekarang sipil yang memiliki bahasa pokoknya gitu.
Pokoknya saya nggak mau, gimana?
Nah itu Mas Hanta. Aku
Saya mau tanya sebenarnya kepada Mas Hanta.
Presiden Jokowi kemudian menempatkan Pak Muldoko ini Jenderal Bintang 4, mantan Panglima TNI di kuping kanannya presiden lah sebagai kepala staf presiden.
Apakah memang ini ingin menunjukkan sebenarnya bahwa istana itu hands on atau presiden itu betul betul kuat, atau memang Pak Muldoko ini gunanya untuk ini sedikit cuci piring lah.
Membereskan hal-hal yang sebenarnya bisa dibereskan oleh Pak Budi.
Ya, memang ada dua hal ya soal kepuasan kinerja pemerintahan.
Bisa jadi memang pertama ada problem di kinerja pemerintah atau justru tidak ada masalah tapi di problem komunikasi ke publiknya yang belum optimal.
Karena itu sebenarnya memang pemerintahan, katakanlah Pak Joko Widodo, itu kita harus objektif bahwa ada beberapa catatan yang harus dibenahi, tapi juga banyak capaian-capaian.
Tapi saya melihat memang ada di sisi celah komunikasi publiknya, komunikasi politik kepada.
Masyarakat, baik komunikasi elit kepada elit politik.
Apakah partai politik DPR itu juga penting.
Dua-duanya kacau sebelum ini menurut Anda?
menurut saya iya itu sejak awal saya sering menyampaikan di media kan
beberapa menteri misalnya menyampaikan a ada menyampaikan b
soal koordinasi dan komunikasi politik itu penting
karena sama pentingnya dengan kinerja yang dilakukan sudah macam macam tapi tidak ditersampaikan pesan itu ke publik
Soal koordinasi dan komunikasi politik.

karena kalau misalnya di indonesia ini sudah ada kekasih ada kekasih dan tidak bisa disampaikan

Tersampaikan pesan itu ke publik, maka.
Sayang sekali, apalagi ini sudah masuk.
Ke tahun politik. Nah, jadi.
Menurut saya Pak Jokowi.
Sebagai presiden, Pak Joko Widodo sebagai presiden.
Tentu berkepentingan untuk.
Merapikan tanda petik ya.
Strategi komunikasi baik ke
Publik secara tanda petik.
Partai politik dan sebagainya. Nah.
Mungkin keberadaan kantor staf kepresidenan.
Yang sekarang ini dipimpin oleh Pak.
Menurut saya memang di salah satunya.
Di sana selain tentu banyak fungsi-fungsi.
Ya Pak, untuk memberi.
Penilaian, memberi data kepada presiden.
Soal kinerja dan seterusnya setahu saya.
Nah, ini juga menurut saya.
Memberikan dampak ya mestinya.
Ruang-ruang membantu kerja kerja.
Politik presiden. Supaya kalau
Misalnya presidennya terlalu.
Habis tanda petik energi.
Untuk bernegosiasi dengan partai politik.
Kapan mau kerja untuk mikirkan?
Kepentingan rakyat gitu. Itu kelemahan.
Sistem presidensil yang dikombinasikan.
Dengan multi partai ekstrim seperti sekarang ini.
Dengan menempatkan Jenderal Muldoko di
Bagian garda terdepan.
Untuk membangun komunikasi ini apa yang ingin dikesankan?
Presiden? Ya tentu.
Pak Jokowi kan kita ini tentu.
Konstruksi elit ya, tidak semua.
Juga itu saya menangkap ada pesan itu.
Bahwa Pak Jokowi sebagai presiden yang sipil.
Itu juga punya tim yang relatif kuat.
Jadi ada para jenderal dikelilingi.
Di seputar Pak Jokowi.
Ada Pak sebelumnya ada Pak Wiranto.
Ada Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Sekarang diperkuat lagi dengan Pak.
Muldoko dan sebagainya.
Dan ini menurut saya memberikan kesan.
Memiliki tim yang relatif kuat.
Yang sekuat tinggal efektivitas.
Efektivitas menyampaikan pesan pesan.
Itu kepada publik.
Itu yang paling penting ya. Jadi kalau koordinasi.
Mungkin Menko yang membantu komunikasi.
Ya salah satunya itu yang Betul, Pak, jadi komunikasi.
Publik menjadi salah satu poin utama.
Yang selama ini mungkin agak terlupakan dari
Saya berani mengatakan memang di situ lemah kita.
Lemah. Saya setuju.
Mas Hanta melihat dari luar.
Saya melihat dari dalam juga ada kelemahan ya.
Kelemahan pemerintahan sekarang.
Oleh para menteri itu.
Saya dalam minggu ini saya berencana.
Untuk mengumpulkan para.
Human relation atau PR PR.
PR PR di kementerian itu.
Kita kumpulkan. Jangan nanti.
Ini kelemahan sehingga nanti.
Nanti menjadi sulit.
Cuci piringnya lebih susah lagi gitu Pak.
Karena masyarakat juga ingin tahu.
Segera ingin mendapatkan klarifikasi.
KSP itu memang tugas utamanya apa sih Pak?
Apakah kan dari awal bilangnya Pak Luhut.
Bilang ini bagian dari debottlenecking gitu.
Pak Muldoko sekarang bilang.
Komunikasi menjadi alat penting sekarang.
Untuk bisa menyambungkan lidah dan kesuksesan.
Presiden kepada masyarakat. Iya.
Yang pertama, debottlenecking itu terhadap.
Proyek-proyek strategis. Begitu ada proyek.
Strategis ya yang.
Kenapa kok macet?
Ada apa ini?
Gitu. Setelah itu baru.
Sampaikan. Oh, ini persoalannya ini.
Termasuk juga bagaimana kalau kita lihat.
Mas Hanta dan juga Pak Muldoko.
Tidak hanya apa namanya kritik-kritik.
Soal tenaga kerja asing, tapi juga banyak kritik-kritik.
Terutama dari senior senior partai.
Bahkan ada yang dari partai koalisi sendiri, Pak.
Kita akan dengarkan lagi kritik-kritik lain dan Pak Muldoko.
Jeda berikut ini karena kita penasaran semua.
Tetaplah bersama kami.
Nah, kalau kita lihat.
Quote unquote nih Mas Hanta. Kalau lihat apa namanya?
Ganas-ganasnya kritik-kritik dari.
Kubu lawan politik itu menempatkan Pak Muldoko.
Di garda terdepan itu jadi pilihan.
Yang logis ya kemudian untuk bisa membangun komunikasi.
Dan juga menjawab atau.
Paling tidak merangkul kelompok kelompok.
Yang berlawanan gitu untuk bisa menjelaskan.
Apa yang telah dilakukan Presiden Jokowi.
Ya, mestinya banyak infrastruktur.
Kekuasaan yang dimiliki oleh.
Presiden Jokowi yang bisa dioptimalkan.
Meskipun belakangan yang lebih terlihat.
Mungkin Pak Muldoko sebagai.
Kepala KSP ya. Nah.
Jadi menurut saya memang.
Butuh orang yang.
Mengirimkan pesan yang kuat kepada.
Publik tentang apa yang sudah dilakukan oleh.
Presiden Jokowi, pemerintahan.
Pada secara umum.
Itu satu hal. Yang kedua.
Ini memasuki tahun politik.
Pasti, ini udah pasti.
Sudah apa namanya.
Hukum alamnya begini kira-kira.
Akan serangan politiknya pasti makin keras.
Apalagi beliau sebagai petahana nanti Pak Jokowi.
Sebagai capres petahana.
Serangan politik pasti banyak. Jadi harus.
Antisipatif dan sebagainya.
Agar tidak mengganggu kinerja pemerintahan juga.
Karena masih sisa 1,5 tahun di.
Periode 2014-2019 ini.
Nah, peran-peran dari kantornya.
Tentu selain menyampaikan komunikasi sebenarnya.
Saya ingin mengatakan tidak hanya beliau menjalankan fungsi itu.
Mestinya gitu banyak.
Yang kedua juga ada semacam.
UKP 4 kalau nggak salah di era Pak SBY.
Sekarang juga memberikan.
Sebagai instrumen ya Pak Jokowi.
Presiden sebagai user data data.
Tentang untuk mempercepat ya.
Kinerja pemerintah seterusnya tadi juga beliau.
Katakan tentang bagaimana.
Mensinergikan antar menteri dan seterusnya.
Nah, ini juga.
Menurut saya memang.
Pak Muldoko dan kantor.
Presidennya tetap harus.
Memang ada tugas tugas.
Teknokratik sifatnya dan ada.
Kalau yang berikut ini apakah akan
Dijawab dengan tugas teknokratik atau
Kita lihat apa kritik dari.
Salah seorang tokoh yang berikut ini.
Please, Anda berhenti melakukan.
Gantilah dengan politics of.
Jadi pengibulan itu mungkin kampungan ya.
Tapi lebih lagi penyesatan itu.
Karena membagi sekian ribu.
Atau sekian juta sertifikat.
Itu untuk petani rakyat yang memang itu miliknya. Ya.
Tetapi maaf ini saya sebut nama Prayogo Pangestu.
Yang punya perusahaan kayu itu menguasai hutan di Kalimantan.
Juta hektar sebesar Switzerland.
Kemudian ini di Sumatera itu idem dito lah ya.
Ini nggak diapa-apakan.
Sementara pura-pura merakyat, tapi ini.
Bahwa saya setuju.
Infrastruktur betul.
Itu sudah betul. Ya.
Cuma mengapa selalu berlebihan ya.
Bahkan katanya ada korupsi di situ.
Ini Pak Amin ini kemudian turun gunung lagi tampil ke depan publik.
Kembali kritik-kritiknya sangat pedas.
Sebelum kita tidak bicara mengenai partai setan atau partai Allah.
Tapi kita bicara mengenai infrastruktur dan juga pengibulan sertifikat.
Jadi begini kan.
Kita pemerintah punya program reforma agraria.
Reforma agraria itu ada tiga.
Aset-aset yang SHGU SHGU yang terlantar diambil lagi oleh negara.
Dibagikan lagi kepada masyarakat.
Yang kedua legalisasi.
Legalisasi itu Mas nggak punya sertifikat, kita sertifikatkan.
Nah, targetnya pemerintah 2017 itu.
Dan 2019 itu 9 juta.
Dan sampai dengan saat ini sudah terlampaui target itu ya.
Februari kemarin udah 6 juta setengah.
Bagaimana dengan anggapan itu pura-pura merakyat saja, bagi-bagi sertifikat memang punya rakyat gitu.
Ya tidak mungkin lah.
Sertifikat kok pura-pura gitu kan.
Ini kita harus menghargai BPN.
Yang tadinya bekerjanya ya rata-rata itu 500 ribu per tahun.
Sekarang harus digenjot segitu menjadi 5 juta.
Kayak apa itu kerjanya?
Dia relatif nggak ada istirahatnya ya.
Nah, yang ketiga dari land reform itu adalah perhutanan sosial.
Apa sih yang dimaksud dengan perhutanan sosial itu?
Lahan-lahan yang dimiliki oleh perhutanan ya.
Itu diberikan kepada masyarakat.
Untuk mengelola selama 35 tahun.
Jadi ini bukan tanahnya dia, tapi diberikan tanah, diinjeksi tanah.
Kalau kata Pak Amin itu tanah dia dapat sertifikat ya berarti wajar saja.
Itu yang kedua.
Itu masuk sebenarnya.
Seperti dulu ada Prona ya.
Proyek nasional untuk membuat sertifikat.
Sama dengan itu.
Hanya ini jumlahnya sangat banyak.
Kalau dikatakan Pak Amin tadi bahwa pemerintah kayaknya kurang bisa stand up.
Atau bisa berbicara dengan pengusaha-pengusaha besar, pemilik lahan besar.
Memang itu hal yang wajar atau bagaimana?
Itu salah satu proyek.
Land reform adalah salah satu proyek untuk mengurangi orang-orang yang punya SHGU tapi tidak dipekerjakan.
Itu udah sebuah langkah ya.
Dan yang kedua kita juga harus fair lah.
Itu zaman siapa itu mereka mereka itu mendapatkan SHGU segitu luas kan?
Bukan sekarang.
Sama siapa, Pak?
Ya nggak ngerti ya.
Mulai tahun berapa ya kan?
Lama lah itu.
Sekarang ini zamannya Pak Jokowi sudah 3 tahun ya.
Hanya mengeluarkan SHGU itu 162 ribu.
Wah, sebelumnya itu jutaan gitu.
Jadi tidak takut bahwa Pak Amin Rais katanya sedang menyiapkan sebuah paper panjang untuk membuka katanya.
Apa quote unquote dosa-dosanya Pak Jokowi lah tentang sertifikat tanah.
Oh, saya pikir semua bisa dipertanggungjawabkan.
Jadi bukan menjadi masalah lagi.
Kalau tadi TKA apa 2019 ganti presiden, kritik-kritik ini juga Bukan, saya
Bukan Pak Jokowi yang melakukan deception.
Justru berita-berita yang seperti itulah yang deception itu, menyesatkan itu.
Anda melihat komentar komentar atau kritik kritik seperti Pak Amin atau hal hal yang lain terkait dengan yang Anda bisa jawab tadi.
Itu menurut Anda kritik-kritik yang deception tadi?
Iya, saya pikir iya, menyesatkan.
itu gak benar
Iya, nggak benar.
Silahkan bisa ditelusuri ya bahwa semua sertifikat yang diberikan kepada masyarakat itu.
Pak Muldoko, apakah istana atau mungkin komunikasi politik presiden atau mungkin Pak Muldoko juga itu berusaha untuk merangkul kubu oposisi Pak atau lawan politik untuk bisa, ayo dong, pernah nggak sih Pak duduk bareng gitu komunikasi, oh saya itu begini loh Pak Amin, ini loh tanahnya seperti ini.
Atau mungkin mengajak, ayo dong kita gabung, kita duduk bersama.
Merangkul oposisi untuk bisa duduk bersama menjelaskan itu pernah nggak Pak dilakukan?
Ya pernah lah, itu kan komunikasi politik selalu berjalan ya.
Seperti Pak Wiranto kemarin melakukan komunikasi politik dengan berbagai pihak gitu ya.
Itu ada tugas-tugas masing-masing.
Saya juga sudah menyiapkan diri kalau perlu Pak, saya minta klarifikasi, Pak Amin minta klarifikasi ke saya bawa kepala BPN, ayo kita klarifikasi.
Jadi Pak Muldoko siap untuk
Iya gitu. Jadi jangan sampai masyarakat menjadi bingung. Ya.
Bahwa nanti kalau masyarakat yang sudah.
Happy menerima sertifikat terus dikatakan bahwa sertifikatnya bodong kan marah dong.
Tapi apakah upaya merangkul itu juga seperti ini Pak, ketika Ketua Umum P3 Romahur Muzi mengungkapkan sebuah fakta, ada kabar nih katanya Pak Jokowi mengajak lawan politiknya untuk menjadi calon wakil presiden.
Kita lihat yuk belak-belakannya di dalam mata Najwa.
Ya, yang saya omongkan ini ya.
Itu pernyataan betul.
sebenarnya bulan november dua ribu tujuh belas yang lalu
2017 yang lalu.
Pada waktu itu sudah ada pertemuan antara Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Dan di dalam pertemuan itu dua kali sudah disampaikan tawaran dari Pak Jokowi untuk mengajak Pak Prabowo sebagai calon wakil presiden.
Jadi yang menawarkan Pak Jokowi?
Setahu saya begitu.
Ditawarkan langsung ke Pak Prabowo?
Ditawarkan langsung kepada Pak Prabowo.
Dan kemudian Pak Prabowo di yang pertemuan kedua menyampaikan kami merasa terhormat karena di ujung perjuangan akhirnya kita bisa bersama-sama mengelola negara ini.
Jadi Pak Prabowo mau?
Informasi yang saya terima dari beliau begitu.
Kemudian Beliau ini siapa, Mas?
Lantas kemudian bulan Desember saya bertemu lagi dengan Pak Jokowi di awal tanggal 3 Desember di Istana Bogor.
Kemudian saya katakan lagi kepada beliau, membincangkan berbagai hal dan kemudian beliau menyampaikan lagi.
Mas, sepertinya agak sulit. Kenapa?
Saya baru tanya beberapa ketua umum, yang setuju baru Mas Romi.
Oke, kalau gitu kita lihat nanti.
Perkembangan ini berjalan sampai kurang lebih hari Selasa 2 pekan yang lalu.
Atau tepatnya 3 pekan lah kalau dari sekarang.
Beliau menyampaikan kalau ada utusan dari Pak Prabowo yang menanyakan.
Tawaran bulan November itu masih ada.
Saya mau tanya, banyak orang yang bertanya-tanya.
Bener gak sih Pak Muldoko?
Pak Presiden itu mengajak Pak Prabowo untuk bergabung?
Dalam konteks itu saya tidak tahu ya.
Mungkin ada hal hal khusus yang dibicarakan dengan Mas Romi ya, kita tidak tahu ya.
Mungkin saja benar, mungkin saja salah ya.
Tapi itu sudah memasuki politik praktis lah.
Pak Muldoko nggak bisa bicara. Dalam.
Dalam artian bahwa saya tidak akan mengomentari atau tidak masuk ke situ.
Kalau itu tidak dalam domain tugas pokok saya. Meskipun menjawab benar atau salahnya itu masuk domain politik praktis ya, Pak? Jadi susah gitu.
Saya minta jawabnya lebih asik di segmen berikutnya, biar kita lebih panjang. Kami akan segera kembali usai jeda berikutnya. Ya, Anda masih bersama kami dan lagi-lagi saya dan para pemirsa CNN Indonesia harus kecewa karena Pak Moeldoko tidak mau menjawab juga soal kebenaran betul nggak Presiden Jokowi mengajak Pak Prabowo untuk jadi calon wakil presidennya. Katanya sih betul ya, kata Pak Romi, bukan kata saya gitu. Tapi Mas Hanta, menurut Anda ini apakah
Ingin ditunjukkan lagi-lagi Anda kan harus membaca gestur semiotika.
kalau gitu mas anta gak boleh jawab juga

Sejak awal mengatakan analisisnya Pak Prabowo masih tiga kemungkinan. Jadi peta Pilpres 2019 itu sangat.
Dilakukan oleh Prabowo sebagai penantang Pak Jokowi sebagai petahana. Satu, apakah Prabowo kembali maju sebagai capres menjadi penantang bagi Pak Jokowi? Yang
Lalu menunjuk salah satu, saya selalu katakan.
Yang ketiga, kemungkinan Prabowo memilih bergabung bersama Pak Jokowi.
Karena dalam politik kan tidak ada yang tidak mungkin.
Mana yang besar posibilitasnya dari ketiga? Ya kalau saya harus kita.
Kalau saya menghargai data terakhir bahwa Gerindra memberi mandat kepada Prabowo.
Memegang mandat itu.
Tapi mandat itu kan bisa digunakan kalau belum tanggal 4 sampai 10 Agustus.
Tapi bisa juga tiketnya dikasih ke orang lain.
Misalnya ke Pak Muldoko atau Bapak Pak Gatot atau siapa pun lah yang disebut namanya.
Seterusnya itu masih mungkin.
Meskipun kalau dilihat memang tingkat kepastian tertingginya.
Memang kalau Pak Prabowo ya bergabung soal itu.
Tapi itu persoalan Gerindra lah internalnya seperti apa.
Bahwa ditanya itu mungkin, mungkin.
Dan ada diskusi, ada wacana yang cukup mungkin, cukup kencang dalam dinamika politik belakangan ini.
Apa bahayanya? Apa bahaya dan keuntungannya jika mereka berdua bersatu?
Saya bicara keuntungannya dulu.
Kalau keuntungan pasti kekuatan kutub politik yang sangat diametral.
Bipolar itu kan plus minusnya begitu.
Kalau ibarat kekuatan ada pipa, kalau hanya satu aliran itu kan kencang sekali.
Jadi kontraksi politiknya sangat kuat.
Tapi dengan bergabungnya maka itu bisa mengurangi.
Itu barangkali jadi tujuan.
Tapi kan di keliling Pak Jokowi ada partai partai koalisi.
Apakah betul ada PD Perjuangan, ada Golkar, ada Nasdem, Hanura, P3, dan sebagainya.
Apakah mereka menerima dengan situasi semacam ini?
Tentu juga ada orang bertanya tanya juga soal keseriusan Prabowo.
Dari sisi luarnya.
Jadi ini menurut saya jangan buru buru mengatakan ini tidak mungkin.
Jadi sampai dengan tanggal 4 10 Agustus segala sesuatu masih mungkin.
Jadi meskipun istana tidak mengkonfirmasi bahwa itu mungkin saja terjadi percakapan itu dan pembicaraan itu mungkin.
Romi ya, Ketua Umum P3 mengatakan itu soal kebenaran.
jadi kita salahin pak romi aja
Tapi kita bicara mengenai tantangan politik tahun ini.
Pak Muldoko memasuki tahun politik ini nggak bisa disalahin siapa-siapa.
Pemerintah, Anda, KSP juga punya tanggung jawab untuk bisa menyelenggarakan atau menjadi pengawal tahun politik ini supaya berjalan dengan baik.
Tantangan kalau dari penerawangan Anda, dari apa namanya kalkulasi Anda Pak Muldoko, tantangan terbesar di tahun politik kali ini.
Apakah masih sama saja di tahun 2014 seperti Anda waktu jadi Panglima TNI atau banyak yang berubah?
Tantangan yang kita khawatirkan bersama apabila SARA digunakan sebagai isu untuk memobilisasi massa.
Itu yang berat menurut saya.
Seberapa besar potensi itu, Pak Mulyoto?
Sangat mungkin terjadi.
Dari penciuman Anda.
Sangat mungkin terjadi.
Kalau kita tidak mewaspadai semuanya.
Karena itu betul-betul tidak bijak ya.
Kalau SARA dimobilisasi untuk kepentingan politik praktis.
Dan Presiden Jokowi Anda lihat sasaran empuk untuk dijadikan sasaran untuk SARA itu.
Ya. Dilihat dari bagaimana mematangkan situasi kan kita ikutin terus gitu ya.
anda tahu orang orangnya siapa pak
Saya ini prajurit yang.
Tidurnya di jalanan gitu ya.
Pada saat tahun 91 sampai dengan 2001 saya di Jakarta.
Hampir tidur saya di jalan.
Sehingga saya punya naluri untuk itu cukup tinggi gitu ya.
Untuk mengenali situasi sangat tinggi.
Untuk itu saya sangat berpesan betul bahwa jangan sampai digunakan.
Isu SARA untuk memobilisasi massa sangat berbahaya.
Even yang bersangkutan nanti menjadi presiden.
Itu sungguh akan memakan dirinya sendiri.
Termasuk yang dikhawatirkan adalah di media sosial, Pak.
Kalau kita lihat kemarin kepolisian sendiri sudah berhasil menangkap beberapa sindikat jaringan penyebar hoax atau kebencian dan juga berbau sara, terutama untuk konteks politiknya.
Ini saya minta komentar Pak Muldoko terkait dengan hal ini.
Banyak yang mengatakan bahwa ya ini kan yang ditangkapi ya kubu oposisi saja, lawan politik saja.
Sementara teman-teman dari pendukung Jokowi sendiri tidak.
Tapi dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya, Pak. Kami akan segera kembali usai jeda berikut. Kita semua sepakatlah, kita ingin bermedsos yang sehat. Semua hoax harus diberantas.
Sepakat semuanya gitu. Nah, kalau kemudian sekarang bicaranya, oh ini dari kubu ini, dari kubu itu sudah complicated.
Seperti misalnya websitenya Seword misalnya.
Itu kan banyak sekali.
Dan itu sudah berulang kali kita juga suarakan.
Tapi kan tidak ada tindakan.
Sekarang ada yang seperti ini.
Saya tidak ingin mengatakan bahwa polisi sekarang sedang melakukan politisasi.
Saya tidak ingin mengatakan begitu.
Saya ingin berbaik sangka.
Yang ingin kami himbau adalah tolong penegak hukum, kami dukung pemberantasan hoax ini, tapi lakukan secara proporsional dan secara adil.
Kalau itu dilakukan, insya Allah semuanya.
Sejauh ini belum sampai ke taraf situ.
Iya, belum. Saya kira belum.
Jadi saya walaupun tidak sepenuhnya setuju misalnya dengan ungkapan-ungkapan Rocky Gerung misalnya.
Justru yang paling potensial membuat hoax hoax itu justru adalah yang punya instrumen.
Gimana menjawab kritikan seperti itu, Pak?
Sumbernya dari istana katanya.
Atau mungkin istana tidak tebang pilih ya maksudnya?
Saya pikir peran kepolisian ya.
Kita harus menghormati peran kepolisian ya.
Istana sendiri juga tidak ada instruksi untuk memberangus undang.
Tidak ada sama sekali, tidak ada.
Petunjuk presiden sangat jelas.
Tindak tegas terhadap orang-orang yang melakukan hoax, fitnah apalagi.
Karena itu pada akhirnya akan merusak persaudaraan, persatuan, kesatuan bangsa.
Siapa pun yang melakukan ya.
Kebetulan kemarin menggunakan nama MCA itu ya yang telah dilakukan penindakan ya.
Menurut saya selaku orang muslim juga terhina juga lah.
Nama muslim digunakan untuk kepentingan hal yang seperti itu.
Yang kita tindak bukan namanya, tapi perilaku pribadinya itu, perorangannya.
dan itu sangat bisa dibuktikan ya pak
Dan bukan cuma lawan politik saja.
Tapi yang juga pendukung-pendukung Pak Jokowi kalau membuat hoax juga bisa kena.
Saya pikir kalau ukurannya ke sana ya harus ada kepastian hukum gitu.
Satu lagi tantangan Pak, atau mungkin wacana yang juga belakangan ini muncul Pak.
Ketika kita lihat pilkada serentak ini, Mas Hanta dan juga Pak Muldoko banyak sekali mencokok calon-calon kepala daerah yang tertangkap KPK gitu ya.
Kemudian muncul wacana dari para elit politisi kita bahwa lebih baik sebenarnya pilkada itu dikembalikan saja.
Nah, Istana sendiri melihat ide atau wacana ini yang kabarnya akan segera direalisasikan di parlemen seperti apa, Pak?
Pandangan sikap ya, sikap politiknya memang belum dimunculkan di situ ya.
Hanya kalau saya melihat dari analisa yang saya lihat selama ini ya.
Bahwa pada saat berprosesnya demokrasi itu memang kita luar biasa ya.
Tetapi begitu kita lihat siapa yang menang.

Dari yang luar biasa, begitu sudah diputuskan ada yang menang, semuanya cair.
Maknanya demokrasi kita sudah matang.
Buktinya nggak ada yang berdarah darah ya.
Padahal kalau ngelihat awalnya kan dalam proses menuju ke sana kan.
Khawatirnya luar biasa gitu Pak ya. Gempita luar biasa.
Mas Anta, Anda melihat bagaimana dinamika terkini?
Tantangan ke pemerintah, kemudian melihat wacana wacana terkini.
Ingin mengembalikan lagi pemilihan kepala daerah kepada DPR.
Sebelum ke DPRD ya, mungkin tadi saya tanya keuntungannya kalau Pak Jokowi Prabowo bergabung.
Keuntungan lainnya mungkin potensi potensi isu sara, hoax segala macam berkurang.
Tetapi memang kerugiannya bagi demokrasi kita.
Kalau kompetisi lalu Pak Jokowi tidak ada lawannya.
Dan itu tidak sehat juga bagi demokrasi.
Meskipun secara konstitusional itu diperbolehkan.
Nah, soal yang lain, soal memproduksi isu isu yang negatif untuk menyerang lawan.
Itu belum tentu efektif.
Kalau datanya lemah bisa memukul balik yang bersangkutan.
Anda sebagai konsultan nggak pernah menganjurkan itu untuk klien Anda ya, Mas?
Iya, karena kalau tidak hati-hati justru sebaliknya bisa menyerang balik.
Atau misalnya ada serangan ke Pak Jokowi.
Soal apa pun, isu sertifikat segala macamnya.
Lalu Pak Muldoko bersama tim bisa menjelaskan dengan clear.
Justru yang mendapatkan kredit point akan mendapatkan insentif elektoral justru bisa jadi Pak Jokowi.
Jadi kita bertarung itu bisa jadi dibantu oleh lawan politik kita sendiri.
Yang menaikkan elektabilitas saya bisa jadi lawan politik.
Nah, karena itu harus digeser peradaban demokrasi kita itu bertarung tentang program.
Jadi kalau ada lawan politik Pak Jokowi membuka soal kelemahan kinerja itu bagus, gak masalah.
Tinggal dari pihak istana juga menjelaskan.
Nah, jadi gagasan yang harus digeser adalah pemilih rasional.
Pemilih yang berdasarkan kinerja, berdasarkan rekam jejak dan seterusnya.
Meskipun realitasnya banyak juga pemilih sosiologis.
Ini yang peradaban demokrasi kita semakin baik ya semakin bagus ya bicara tentang kinerja, tentang program.
Dan kampanye paling efektif bagi petahana adalah menyampaikan kinerjanya.
Tinggal dari pihak oposisi melihat titik kelemahan, menawarkan sesuatu yang baru.
Itu menurut saya lebih positif bagi demokrasi kita.
Soal DPRD saya setuju juga dengan Pak Muldoko bahwa.
Jangan melihat bahwa seolah olah masyarakat warga negara Indonesia belum siap berdemokrasi.
Bisa jadi problemnya bukan di situ.
Jadi kita menyelesaikan persoalan tapi bukan dari subtansi yang sesungguhnya.
Jadi menurut saya demokrasi itu tetap harus dipertahankan baik secara substansial maupun prosedural.
Prosedural adalah KPU nya harus independen dan profesional.
Penyelenggara itu profesional dan independen.
Kemudian dari pihak pemerintah harus netralitas.
Kontestannya juga harus dewasa dalam politik.
Dan juga pemilihnya juga mengalami proses pendewasaan untuk memilih pemimpin yang terbaik.
Jaminan netralitas itu jaminan mutu dari Anda dan Istana, Pak?
Oh pastilah itu TNI, Polri dan aparatur ya itu pastilah.
Jadi menurut saya sudah nggak kontekstual lagi lah itu dibicarakan ya.
Meskipun ada tweet Pak dari seorang tokoh beberapa waktu lalu bilang bahwa.
Jangan sampai TNI dan Polri jadi.
Disusupi agen politik gitu, memakai hukum sebagai instrumen politik.
Ya itu kan menurut Anda, Mas Anda. Itu sangat bisa dibantah dan harus dibuktikan tuh.
Iya, saya pikir itu. Itu harus yakin lah itu ya.
Terima kasih Pak Muldoko atas perbincangannya. Terima kasih Mas Hanta.
Kita berharap bahwa tahun politik ini Pak Muldoko juga selalu siap untuk bisa menjadi.
Bumper presiden karena KSP harus siap jadi bumper ya Pak.
Jadi apa pun.
Iya. Bisa jadi apa bisa jadi mesin atau bisa jadi ban serep juga nih kadang-kadang.
Kasih kesempatan presiden untuk bekerja dengan tenang.
Jangan banyak diganggu hal hal yang tidak substansial.
Tapi kalau ditanya angket soal
Tapi kalau diganggu saya harus maju kan begitu.
Pada 17 April 2019, di situlah nanti rakyatnya datang ke bilik suara.
Kalau ingin Pak Jokowi lanjutkan, coblos Pak Jokowi.
Tidak ingin Pak Jokowi lanjutkan, silakan coblos.
Demokrasi. Terima kasih Pak Muldoko, terima kasih Mas Hanta atas.
Kita berharap apa yang kita bicarakan, apa yang kita khawatirkan tidak terjadi.
Apa yang kita cita-citakan.
Betul-betul terjadi di pemilu kali.
Terima kasih Pak Muldoko, terima kasih Mas Hanta.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini.
Seputar pilkada dan pemilu bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.